Saat ini, pemuda-pemudi Indonesia sudah sangat kreatif dalam penyebaran pesan kesehatan melalui media sosial.
Kita harus tetap menggali potensi diri, mengembangkan kreativitas, dan inovasi diri.
Tentunya kita mempunyai talenta yang bermacam-macam.
Oleh karena itu, kita harus bisa percaya diri dan terus mengembangkan talenta yang ada untuk membanggakan Indonesia.
Di tengah pandemi, kita harus tetap mematuhi protokol kesehatan, khususnya 3M.
Yang pertama, memakai masker, yang kedua, mencuci tangan, dan yang ketiga, menjaga jarak.
Sebagai generasi penerus bangsa, kita harus mampu melihat peluang yang ada dari bakat yang kita miliki.
Karena banyak banget cara untuk membanggakan Indonesia.
Saat ini, generasi muda penerus bangsa harus memiliki karakter yang kuat, rasa nasionalisme, dan juga daya juang yang tinggi.
Sebagai pemuda-pemudi Indonesia, kita harus tetap bersatu dalam memutus rantai penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Indonesia demi kejayaan negeri. Demi kejayaan negeri.